Menteri Kelautan dan Perikanan, Ibu Susi Pujiastuti.

Ia terpilih bergabung dalam jajaran pembantu presiden sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan.
Susi menjadi salah satu menteri non-partai yang tergabung dalam Kabinet Kerja periode 2014.
Meski terlihat nyentrik dan berbeda dengan menteri-menteri lain.
Bukan tanpa alasan, Presiden Joko Widodo memilih Susi Pujiastuti sebagai pembantunya di pemerintahan.
Dengan berbagai pengalaman di bidang maritim.
Susi Pujiastuti dipandang mampu mengemban tugas sebagai pengawal kedaulatan kelautan dan sumber daya perikanan di perairan Nusantara.
Susi membuktikan kemampuannya.
Berdasarkan data kkp.go.id.
Susi telah mendapatkan sedikitnya 23 penghargaan selama menjadi menteri.
Kecakapan Susi di bidang kelautan dan perikanan tidak didapat begitu saja.
Dalam biografi Susi Pujiastuti,
Masa kecil Susi di kawasan Pantai Pangandaran, Jawa Barat.
Meningkatkan kemampuannya sebagai pengusaha di bidang perikanan.
Ia pun rela meninggalkan bangku SMA demi mengembangkan usahanya tersebut.
Bisnisnya pun terus berkembang.
hingga tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Susi mendirikan pabrik pengolahan ikan bernama PT Asi Pujastuti Marine Product.
Bisnis pengolahan ikannya meluas dengan pasar hingga ke Asia dan Amerika.
Jarak pengiriman yang sangat jauh dan memerlukan sarana transportasi udara inilah.
Yang membuat Susi mendirikan maskapai penerbangan.
Untuk mengangkut produk hasil lautnya dalam keadaan masih segar.
Susi mengaku menjadi menteri dan tinggal di Jakarta.
Tidak serta-merta membuat kebiasaan lamanya berubah.
Ia tetap mencintai tanah kelahirannya di Pangandaran.
alhasil setiap bulan dan liburnya dia memiliki tanah yang lebih besar dari mana pun

Libur nasional, Susi memprioritaskan untuk pulang ke kampung halaman.
Di Pangandaran, Susi merasa menemukan hidupnya.
Selain mengurus rumah yang juga menjadi kantornya.
Susi selalu menyempatkan diri menikmati keindahan Laut Pangandaran.
Dengan berenang dan tentu saja bermain paddleboard yang menjadi hobinya.

Insight berada di Pangandaran, Jawa Barat.
Kita akan berkunjung ke kediaman Menteri Kelautan dan Perikanan.

Kita kenal ya seorang Menteri Susi itu sebagai seorang yang unik.
Sebagai seorang yang agak nyentrik, kadang-kadang kontroversial.
Dan terakhir ini kalau tidak salah survei lembaga YouGov.
Menunjukkan bahwa Susi Pudjiastuti merupakan salah satu tokoh terpopuler di Indonesia.
Nah, untuk lebih mengetahui apa sih sebenarnya kegiatan seorang Menteri Kelautan dan Perikanan.
Saat dia tidak berada di Jakarta.

Mungkin kita perlu tanyakan kepada beliau.
Yuk, kita ketemu.
Nah, ini orangnya sudah menunggu.
Nah, terima kasih telah menerima saya dan tim berada di kediaman.
Kediaman seorang menteri atau kediaman seorang
Kalau kediaman seorang menteri di Jakarta.
Desi tempo hari sudah ke sana.
Nah, ini untuk pertama kalinya.
Pertama kalinya mengundang media untuk bertamu ke tempat.
Dulu awal pernah.
Tapi setelah 3 tahun ini baru sekali.
Nah, biasanya kalau kita ketemu Susi Pudjiastuti selalu di kantornya.
Atau di Widya Chandra.
Dan di tengah kesibukannya.
Tapi lagi santai di sini.
Dan ini tempat kelahiran Susi Pujiastuti ya.
Asalnya asli dari Pangandaran.
Kalau mbah mbah mbah mbah buyut dari.
Kita orang Jawa.
Cuma ya karena di Jawa Barat.
Ini kan perbatasan Jateng Jabar.
Banyak orang Sunda.
Sama bahasa Jawa.
Bahasa Indonesia jarang ngobrol di sini.
Jadi ini rumah ya sebenarnya.
Ada, tapi tempat kerja memang dari dulu saya.
Jadi di depan sana tempat.
Masih kerja perikanan.
Tapi sudah 17 tahun berhenti.
Kemudian 18 tahun berhenti.
Susi Air nih saya lihat tadi.
Jadi compound ini persisnya.
Ini sudah berapa lama?
Tinggal di sini.
Berapa besar dan apa apa saja yang ada di sini?
Karena kita lihat ini begitu asri.
Begitu hijau, banyak.
Katanya ada rusa juga di sini.
Lahir di sini.
Tinggal di sini ya.
Dari sejak lahir, umur saya 53 tahun.
3 tahun terakhir banyak di Jakarta.
Sampai 7 hektar.
Itu berapa kali dalam sebulan ke sini?
Kalau lagi santai tiap minggu.
Kalau tidak ya sebulan sekali.
Kadang waktu itu pernah sibuk terus ke sana kemari.
2 bulan baru pulang.
Maunya setiap minggu.
Nah dia kalau ke sini katanya tinggal naik Susi Air ya.
Derapan dari Jakarta hanya 1 jam ya.
Kalau naik mobil seperti Desi tadi malam 12 jam.
Tapi Bu Susi, ini biasanya kalau pulang ke rumah.
Apalagi dengan suasana yang begitu asri.
Ini kolamnya isinya ikan semua ya.
Macam-macam, ini kan airnya payau.
Kalau dipelihara ini ikan mas, mati dia.
Karena ada sungai ini, sungai ini ke laut, ke pelabuhan sana.
Jadi ya kita pelihara ini ada nila, belanak.
Yang memang asli juga habitat di sini.
Lalu kemudian ada ikan lele sebelah sana.
Ada bebek, ada saus.
Ada kambing, ada juga macam ayam.
Nah, biasanya kalau pulang itu untuk mendapatkan suasana apa saja?
Karena kalau kita jalan ke depan ini adalah Pantai Pangandaran ya.
Setengah kilo di situ.
Sana kalau Sabtu Minggu penuh sama orang.
Saya biasa kalau ke sana ya ke laut saja.
Laut pinggir langsung ke tengah, berenang di tengah, paddling, udah.
3 jam, 4 jam, 1 jam.
Pagi ini cuma 1 jam karena jam 7.30 ada acara.
Jadi pulang nanti sore kalau tidak terlalu jelek angin berangkat lagi ke laut.
Tapi suasana apa yang dicari, apa yang didapatkan yang.
Lihat kebun, kadang-kadang tebang-tebang perintah.
Ikan asin, tempe, tahu, pecel.
Kadang-kadang kangen Jakarta tidak ada, susah.
Harus bawa dari sini.
Kalau di Jakarta kayaknya lebih mumet ya.
Iya, tidak sempat juga pikir makan apa enak.
Kalau di sini kan tidur enak, nyamuk tidak ada.
Udara segar, langitnya biru.
Jakarta langitnya abu-abu terus.
Tapi kalau misalnya Presiden Jokowi, ayo.
Bu Susi segera balik ada ratas di Jakarta ini sering atau pernah terjadi? Biasanya tawar dulu.
Kalau boleh nggak saya absen, kalau tidak boleh ya terpaksa pulang.
Biasanya pulang kalau libur.
Kalau tidak libur tidak pulang. Ya, dan.
Jadi selain ke pantai dan ini rutin ya.
Pasti kalau pulang ke Pangandaran itu dua kali sehari ya.
Dan paddling gitu.
Pokoknya jauh dari orang.
Itu nikmat sekali. Tapi boleh kita lihat-lihat.
Nah, kita ini di ruangan mana? Ini saya lihat ini luar biasa besar sekali ya.
Ruangan tamu, tapi dulu restoran.
Sekarang juga katanya.
Restoran untuk ya orang Umum, iya.
Kalau you baca Lonely Planet, dulu ada Hilman Fish Farm Restaurant. Oh, oke. Ini.
Nama tempat ini. Ada blues music di sini, band.
Ya, capek lihat orang tiap hari capek.
Tanaman ada Wijaya Kusuma, anggrek, dari.
Combrang, dari.
Banyak juga bunga-bunga yang dipakai untuk obat sakit mata.
Ada buah, ada manggis, lobi-lobi, mangga.
Ada kedondong sebelah sana, pete, banyak pete.
Saya sering bawa pete untuk teman-teman di Jakarta.
Jadi ini biasanya hasilnya dari tanaman ini apa dimakan sendiri atau bahkan sendiri.
Sama ke Jakarta. Kalau pete saya tidak terlalu doyan, jadi biasanya saya kasih kawan-kawan di Jakarta.
Kalau telur kita saya memang tidak.
Makan telur dari peternakan, jadi makan dari telur ayam kampung. Kita punya banyak, biawak juga.
Banyak di sini. Lalu kemudian telur bebek, telur asin juga bikin sendiri. Jadi semua bikin sendiri.
Nah, yang jelas dulu ketika memulai karirnya itu di Pangandaran ya, kalau tidak salah sebagai
Pengepul ikan. Nah, ini tahun 80-an. Dari zaman ketika tahun 80-an itu sampai sekarang ini.
Bagaimana, sejauh mana daerah ini sudah berubah, Bu Susi, khususnya? 5 tahun, 3 tahun ini seperti siang dan
Malam, situ yang biasanya kumuh, ada tempat sampah, sekarang jadi taman. Kemudian di sana yang kaki
Lima banyak di pinggir pantai sekarang sudah bersih. Iya, saya lihat sudah jauh lebih berkembang, lebih modern.
Sejak 5 tahun lalu jadi kabupaten baru, memang kita sudah mulai bebenah Pangandaran ini. Tapi dari
Segi yang perikanan itu industrinya.
Nah, ketika waktu Bu Susi mulai itu seperti
Perikanan kita berhenti tahun 2000-an. Memang tidak cuma kita saja, semua pabrik-pabrik tutup karena ikan berkurang.
Karena illegal fishing mulai gila-gilaan tahun 2001. Karena mulai tahun 2001 pemerintah, Kementerian Kelautan itu memberikan izin kapal asing.
Nangkep di Indonesia. Mulai saat itulah pencurian itu seperti dilegalisir. Jadi mereka beli izin satu, kapalnya ada 15.
Dan ini terbuka ke Samudera Hindia kan ya?
Ya, jadi kalau mereka kan, tapi karena mereka transshipment kita jadi nggak bisa lihat kan. Tahu-tahu ikan nggak ada. Kita pikir kita yang salah, tapi sebetulnya bukan.
Karena adanya illegal fishing itu.
Kapal-kapal besar yang melakukan penangkapan dengan cara-cara masif, teknologi tinggi.
iya dan kita ketahui ya sejak bususi jadi menteri membuat kebijakan untuk menenggelamkan kapal kapal asing yang berpengaruh dengan kemampuan ini
Ya sejak Bu Susi jadi menteri membuat kebijakan untuk menenggelamkan kapal-kapal asing.
Yang tidak ada izin itu.
Tapi ngomong ngomong ini tahun 80-an ya, ketika Bu Susi memulai bisnis perikanan itu sendiri, itu seperti sejauh mana perbedaan dari segi jumlah ikan dan.
Jauh sekali waktu tahun sampai tahun 98 itu satu hari ikan udang masih 10 sampai 20 ton.
Mulai tahun 2000 tinggal setengah ton, 3 kintal. Tahun 2001 tidak ada. 100 kilo saja sudah banyak sekali.
Dan itu dampaknya sangat buruk ya, negatif bagi.
Ya, masyarakat pendapatan.
Turun, tapi di sini karena ada pariwisata tidak terlalu terasa. Tapi dulu orang sini kaya sekali karena satu hari bisa dapat 10 juta, 15 juta kan.
Nah, rata-rata sekarang dengan adanya kebijakan baru untuk istilahnya ya tidak bolehlah melarang illegal fishing ini. Ada perubahan yang terasa khususnya daerah ini dari segi jumlah?
2 tahun terakhir kelihatan ada ikan teri kembali, ada rajungan lagi.
Ada ikan kakap satu dua, ada udang mulai lumayan, walaupun belum sebanyak dulu, mungkin seper 20-nya, tapi sudah mulai ada dibanding 3 tahun yang lalu.
Nah, Bu Susi kalau di sini pasti makan enak ya. Segar.
Segar ya. Enak kan relevan, ada orang yang suka bumbu begini-begini. Kalau di sini kita masak biasanya bumbunya minimal.
Karena udangnya, ikannya udah segar, ayamnya juga ayam segar.
Potong, minta potong hari ini, sejam yang lalu potong langsung dibakar. Semua segar.
Nah, kedengarannya Bu Sisi ini sangat hati-hati ya apa yang dimakan ya.
Ayam itu juga katanya harus ya ayam kampung dan sayur.
Segar. Kalau ayam lehor kadang-kadang seperti bau amis.
Kita bilangnya ayam lehor, ayam ternak.
Ya, very, very fatty. Terus apa? Baunya bau bau apa? Bau amis.
Tidak seperti ayam kampung.
Nah, ikan pasti banyak.
Ini kan banyak.
Saya senang ikan kecil-kecil, ikan teri, ikan seperti lemuru, ikan layang dipindang.
Ikan kakap saya suka kepalanya saja. Kalau kerapu juga suka kepalanya aja di sup.
Nah, kita ini di ruangan mana? Ini saya lihat ini luar biasa besar sekali ya.
Ini ruangan tamu, tapi dulu restoran.
Sekarang juga katanya.
Restoran untuk ya orang Umum, ya.
Kalau you baca Lonely Planet, dulu ada Hilman Fish Farm Restaurant.
Ini nama tempat ini. Ada blues music di sini, band, live band.
Ya, capek, lihat orang tiap hari capek, tutup.
Di sini apalagi Pangandaran.
Ini good business.
Saya waktu itu tahun 98 juga kan ada krisis.
Tamu-tamu kita biasanya orang-orang luar.
Yang tinggal di Bandung, di Jakarta, orang-orang asing ekspat-ekspat itu.
Nah, setelah 98 agak berkurang, ya kita sementara tutup dulu.
Tapi banyak juga yang tolong kalau ke sini buka tahun 2000-an ke sini.
Balik ya akhirnya kalau ada yang pesan kita masakin gitu aja.
Nanti saya pesan ya, boleh ya.
Yuk kita lihat ini, jadi dulu merupakan restoran. Jadi Bu Susi itu sebenarnya dari dulu itu entrepreneur ya.
Ikan, restoran, dan kemudian tadi kita masuk di situ ada kantor Susi Air.
Tentu saja dikenal dengan penerbangannya itu sendiri.
Saya tuh sebetulnya karena kepingin membangun.
Kan kalau saking sibuknya kerja, tidak sempat keluar.
Jadi ada small bar di sini, live music, kan tamu-tamu pada datang.
Paling tidak saya tidak kuper gara-gara bekerja tiap hari di pabrik, di kantor kan ngurusin kerjaan.
Susi Air dulu biasanya kita jalan-jalan keluar daerah karena banyak base-nya di luar daerah.
So, Susi Air base-nya tidak di sini. Susi Air yang asli dulunya.
Ya di mana-mana, di Medan.
Pertama kali lahirnya justru di Medan.
So sometimes you live, saya waktu itu hidup di Medan mungkin ada 3 tahun.
Awal Susi Air 2004 sampai 2007.
Tapi 2006 ada tsunami di sini. Nah ini.
Saya ingat waktu itu zaman tsunami.
Nah, yang aktif membawa bantuan dan lain sebagainya untuk transportasi dan komunikasi itu Susi Air ya.
Di Aceh.
Di sini justru saya tidak tahu.
Saya waktu itu di Medan.
Pak Hatta telepon saya, Pak Hatta Rajasa. Saya pulang malam itu, nah, tapi semua sudah hancur.
Di sini salah satu tempat yang tidak.
Jadi pabriknya tempat pengungsian.
Dan pengungsi ya makan enak di Pangandaran.
Makanya udang sama ikan dari cold storage yang sisa-sisa tahun 2004 terakhir ekspor.
Ya masih ada kita makan.
Semua filet ikan apa semua.
Jadi di Masjid Agung sana.
Kita masakan satu hari 600.
Belum diidentifikasi juga kita.
Kontainer kita. Nah, saat itu berapa
Jumlah pesawatnya dan berapa jumlah pilotnya?
Ketika 2006 itu.
Mungkin 6 atau 7.
Sekarang ada berapa?
Dan ini rutenya seluruh.
Di kota-kota terpencil. Indonesia.
Saja. So mereka base di sana, tidak kemari.
Jadi tidak pernah pulang, yang udah di Papua.
Dari tahun 2006 pesawat itu.
Tidak pernah pulang kemari.
Dan di depan tadi saya lihat ini.
Ada kantor, ada simulator.
Nanti kita harus ke sana ya kita.
Di situ satu bulan.
Jadi jumlah pilotnya sekarang.
Juga banyak dari luar negeri ya.
Kenapa itu? Pilot Indonesia lebih tertarik.
Garuda sama Lion Air.
Sriwijaya masih membutuhkan.
Indonesia kan masih.
Kurang mereka. Jadi.
Kita kerjanya di tempat terpencil.
Biasanya orang-orang yang cari jam terbang.
Saja terbang di kita.
Jadi bukan karena kita suka.
Lebih suka orang asing, bukan.
Tapi memang karena biasanya pilot.
Indonesia, lulus langsung diterima di Garuda.
Di mana. Yang kedua.
Sekarang sudah turun banyak pilot.
Ini itu segala macem, lalu di luar negeri.
Juga membutuhkan banyak.
Kita banyak berkurang, tinggal mungkin 50.
Mengenai masalah Susi Air ini.
Karena perlu dilihat ini simulatornya, kita jadi bisa.
Mestinya harus tanya sama orang Susi Air.
Sudah 3 tahun. Tapi kan 3 tahun.
Tapi kan masih.
Bisa ini, masih bisa.
Membawa ini dong. Saya answer as much.
Di mana hampir 4 tahun terakhir.
Ini seorang Susi.
Dan berbagai macam.
Dan lain sebagainya.
Politik sebetulnya tidak mau ikut.
Campur, saya tidak mau tahu juga.
Tidak mau terlalu, saya terlalu.
Ya, kita berada di
Kediaman Susi Pudjiastuti.
Menteri Kelautan dan Perikanan.
Rumahnya yang begitu asri.
Dan enak sekali ya udaranya di sini ya.
Dibanding dengan Jakarta yang penuh dengan.
Debu, debu, debu.
Tapi Bu Susi.
Asal dari sini, keluarga masih ada di sini?
Bapak Ibu sudah tidak ada.
Tinggal adik-adik dua.
Adik tiga, tapi yang satu meninggal.
Yang di Jakarta.
Saya sama menantu.
Sama cucu yang kecil-kecil masih bayi-bayi tiga.
Anak yang paling besar di Paris.
Lalu yang nomor 2 di Boston.
Tapi sering mengajak keluarga.
Oh, kalau mereka datang pasti.
Semuanya ikut paddleboarding juga ya.
Semua hobi laut.
Jadi cukup dekat ya.
Bu Susi dengan keluarga.
Ini atau setelah menjadi menteri ini.
Masih adakah waktu yang diluangkan?
Atau mereka komplain?
Aduh, sekarang Susi terlalu sibuk buat kita.
Dia jadi orang penting.
Dari dulu juga saya.
Bukan dalam kuantitas time.
Tapi saya pikir saya mencoba meluangkan dalam.
Dalam kualitas.
So not much, tapi.
Sangat berkualiti waktu yang saya pakai.
Dengan kawan dekat.
So sibuk dulu walaupun tidak jadi menteri.
Saya juga sibuk kerja, tidak pernah diam.
Ngurus Susi Air, lalu ngurus banyak.
Saya peduli lingkungan, peduli.
Peduli dengan tatanan masyarakat.
Civil society yang madani, yang baik.
Ya kadang-kadang ada ikut-ikut kawan.
Begitu, walaupun tidak menjadi anggota.
Tapi saya ikut dalam sharing concern.
Nah, ini masih bisa dilakukan walaupun.
Dengan kesibukan sebagai seorang.
Saat ini memang ada beberapa hal yang seperti.
Dengan kawan-kawan sudah sangat berkurang sekali.
Sama anak-anak ya, karena mereka sekarang di luar.
Saya juga tidak bisa sering libur ke luar negeri.
Hanya untuk 2 hari, 1 hari.
Yang penting paling tidak 2 bulan sekali ketemu.
Paling komplain terbesar atau keluhan sejak mamanya menjadi seorang menteri itu apa?
Apakah mereka senang gitu bahwa.
Mereka tidak senang kalau kita keluar.
Yang minta foto, yang nyapa, yang apa. So.
Uti, the people like zombie katanya. Tapi ya.
Ya, konsekuensi public figure dikenal. So.
Tapi memang kadang-kadang.
Antusias dari masyarakat.
Tapi Bu Susi sendiri merasa terganggu juga nggak?
Karena mungkin dibandingkan dengan menteri-menteri lain.
Permintaan untuk foto bersama itu paling banyak ditujukan.
Kadang melelahkan ya.
The burden of being popular.
Tapi kesehatan jaga terus ya Bu Susi.
Ya sedikit terlalu gemuk.
Saya harus diet, harus turun.
dulu waktu masuk cuma lima puluh empat puluh delapan lima puluh
sekarang sudah enam puluh lima
65 kilo. Kenapa ini? Karena stres?
Kebanyakan makan, kurang.
Makannya manis-manis banyak.
Saya dulu tidak pernah makan manis.
Sekarang banyak undangan-undangan.
Ya udah makan, makan.
Tapi bagaimana Bu Susi sebagai
Ya mungkin kalau di foto paling sering lah istilahnya.
Orang yang minta foto dengan Menteri Susi.
Sementara mungkin nggak terlalu banyak dengan menteri-menteri lain.
Gimana suasana di mana empat
Hampir 4 tahun terakhir ini.
Seorang Susi Pudjiastuti dengan keunikannya.
Masuk ke dunia pemerintahan.
Dan berbagai macam drama politik dan lain sebagainya.
Politik sebetulnya tidak mau ikut campur.
Saya tidak mau tahu juga, tidak mau terlalu, saya terlalu pikir.
Karena politik berubah-ubah dan you never know what.
Tapi kan mau tidak mau harus ya.
Mau terlibat karena di pusat kekuasaan.
Saya sampai hari ini kan.
Mengurusi sektor real.
Kelautan dan perikanan itu saja.
Walaupun itu pun masih oleh beberapa politisi diseret-seret ke ranah politik.
Tapi saya mencoba untuk tidak terbawa.
Dan saya senang Pak Jokowi melihat sisi ini.
Bahwa saya tidak ada politik-politikan dalam hal melaksanakan pekerjaan saya.
Ya itu senang kalau penilaian Bapak Presiden seperti itu.
Dan saya memang ingin bekerja seperti itu.
Karena saya tidak bergerak di bidang yang ada kepolitikannya, hanya sekedar perikanan.
Ya politiknya political.
Perikanan, kelautan, itu saja.
Bagaimana membuat ikan banyak.
Laut tidak dijarah kapal-kapal dari luar negeri, berdaulat.
Yang ketiga tentunya dari dua itu kita jaga.
Perikanan, pengusaha, nelayan.
Semua bisa mendapatkan kesejahteraannya.
Kalau lain tentang popularitas ya tadi saya bilang.
Kadang-kadang saya tidak melihat benefit yang apa ya?
Mungkin dalam satu sisi saya mudah untuk mensosialisasikan.
Menyampaikan informasi lebih mudah karena saya dikenal.
Ya, nggak ada lagi privacy.
Kadang-kadang di Jakarta, di kota besar.
Saya seperti terkurung dalam penjara.
Sana, orang tahu sini, orang tahu. Jadi.
Ya, memang itu konsekuensi lah dari seorang yang muda.
Ya, kadang-kadang saya pikir enak menteri lain tidak ada yang.
Tapi ini karena ya istilahnya kan mau tidak mau juga harus berkolaborasi.
Dengan pembantu.
Bantu presiden yang lain, menteri-menteri yang lain.
Ini kadang-kadang apa?
Ya mungkin Susi terlalu mengambil banyak perhatian atau pernah nggak ada tantangan?
Saya sih tidak berpikir seperti itu.
Cuma kadang-kadang sedikit annoying kalau misalnya masyarakat tidak share antusiasme mereka.
Kadang-kadang I feel bit not comfortable. Ya.
Tapi saya pikir ya masyarakat juga mesti tahu bahwa kementerian lain juga punya program yang baik.
Dan mereka juga bekerja baik.
Jadi kadang-kadang sebetulnya enak tidak enak.
Kalau boleh sih malah saya sepi-sepi saja.
Yang penting job is done. Saya.
Ambil pekerjaan ini.
Karena popularitas juga sebagai menteri doesn't make you.
Yang penting efektif kan.
Ya, yang penting targetnya sesuai.
Kalau bintang film populer tarifnya tambah mahal.
Tapi biasanya kan kolaborasi, kerjasama dan lain sebagainya.
Tidak bisa kita juga mengelak.
Tarik KKP untuk lebih transparan, lebih open.
Saya juga pakai Twitter untuk komunikasi dengan masyarakat.
Kadang mungkin 3 hari off, 2 hari.
Tapi selama saya bisa jawab.
Dan meretweet apa yang memang baik dan perlu diketahui oleh masyarakat.
Membantu juga beberapa pekerjaan kita tuh.
Dan terinformasikan kepada masyarakat.
Dan hasilnya juga memang harus nyata ya.
Tapi kan ada.
Ya mungkin dikritik ini negara-negara yang kapalnya tenggelamkan mungkin protes.
Atau mungkin sayang bahwa jangan ditenggelamkan kapalnya, ini kan bisa digunakan kembali.
Atau diambil alih oleh nelayan Indonesia.
Desi, kalau dalam hal
Hal penenggelaman kapal.
Indonesia makin serius dalam memerangi pencurian ikan.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujastuti memiliki kebijakan tegas terhadap pelaku.
Yang melakukan pencurian ikan, yakni penenggelaman kapal.
Menurut data Ditjen Pengawasan Sumber Kelautan dan Perikanan,
Selama 2014 hingga 2017, sudah 363 kapal asing yang ditenggelamkan.
Susi Pujastuti pun mengingatkan.
Misi Indonesia yang bergantung pada wilayah maritim akan sulit terjadi.
Jika penangkapan ikan secara ilegal masih terus berlanjut.
Sejalan dengan itu, Organisasi Pangan dan Pertanian Dunia (FAO).
Menetapkan 5 Juni sebagai Hari Internasional Melawan IUU Fishing.
Atau aksi penangkapan ikan secara ilegal, tidak dilaporkan dan tidak teratur.
Ini adalah titik puncak baru dari FAO dalam memerangi IUU fishing.
Since the adoption of the FAO Code of Conduct for Responsible Fishing.
Late 1995, FAO has been highly focused on supporting the elimination.
Of illegal.
Fishing practices. This led to a drafting.
In 2001 of an international plan of action.
This was the first time that the
Concept of illegal, unreported, and unregulated fishing was put forward in 2001.
This also led.
To the elaboration.
Forward.
The Port State Reserve Agreement in 2000.
Dalam penetapan di markas besar FAO itu,
Susi Pujastuti menjadi pembicara utama.
Kehormatan ini didapatkan karena Indonesia.
Memelopori gerakan melawan IUU fishing.
Menteri Susi membeberkan bagaimana IUU fishing bisa mengancam Indonesia.
Dan dunia secara luas.
Made his visions to put Indonesia.
Future nations into the ocean.
And become one of the most important maritime axes in the world.
A lot to be done to revitalize our fisheries. Stop.
We had been fortunate with our constitutions, with
We can put the very tough measures on combat the
Fishing, where we allowed to sank.
To sink the vessel.
That catch illegally fish in our oceans.
Penetapan ini menjadi momentum penting.
Bagi pengelolaan sumber daya perikanan laut.
Yang lebih bertanggung jawab.
Tidak hanya bagi Indonesia.
Tetapi juga seluruh dunia.
Tahun.
Dan memang dari awal mungkin ada kebijakan yang dianggap.
Ya, cukup inilah.
Menenggelamkan kapal kapal asing.
Sampai saat ini.
Kira kira memang hasilnya sudah terasa, sudah cukup efektif.
Apakah akan sustainable ke depan?
Atau mungkin ada masukan atau kritikan bahkan dari
Sendiri gitu dengan kebijakan yang diterapkan oleh Susi? Sebetulnya kontroversi atau tidak itu tergantung sudut mana you memandang.
Penenggelaman kapal itu dibolehkan dalam undang-undang perikanan kita.
Yang kedua, pada saat situasi dari kacamata what happened di Indonesia.
Negara berdaulat yang sudah diakui PBB, kemerdekaannya juga diakui internasional.
Bahwa 2 dekade terakhir ribuan, lebih dari 7.000 kapal asing tuh bebas melenggang.
Nangkep ikan, ngambil ikan, mentransipkan apa yang mereka tangkap.
Juga memperbudak orang dan lain sebagainya di laut kita.
Itu adalah situasi yang saya pikir is out of logic, is out of ordinary dan.

Untuk menyelesaikan persoalan seperti ini.
Kenyataan bahwa kapal-kapal asing itu bisa bergerak begitu bebas.
Itu kan pasti ada sindikasi kerja dengan oknum-oknum aparat.
Dari kementerian, dari penegak hukum, juga dari politisi, dari pengusaha.
It must be collaboration. Kalau tidak, tidak mungkin mereka berani.
Untuk menyelesaikan persoalan ini ya kebetulan ada.
Undang-undang di situ dicantumkan boleh.
Dan itu paling efektif karena Pak Jokowi bisa mengambil ownership bahwa.
This is government consensus untuk menerapkan undang-undang ini.
Ini membantu oknum aparat dan lain sebagainya.
Semua komponen yang terkait dengan backing backing illegal fishing tadi.
Terselamatkan supaya mereka tidak.
Tidak apa, tidak merasa bagaimana. Ini kan juga bukan kesalahan mereka sendiri.
Ini juga kesalahan seluruh struktural bangsa bahwa itu terjadi.
Elit bangsa kita membiarkan itu terjadi.
Jadi ya yang paling bijak ya kita ambil ownership-nya.
Jadi saya dikenal dengan orang kejam menenggelamkan kapal.
Mungkin Pak Jokowi berani memerintahkan mengangkat menteri tidak lulus.
Dan dengan begini aparat dan penegak hukum dan juga officer kita jadi berani kan.
Karena mereka tidak harus lagi ragu.
Kalau misalnya mereka tidak di backing begini kan.
Loh, kamu kan dulu bantu kita, kenapa sekarang tangkap saya kan misalnya seperti itu.
Jadi ya kelihatannya ya memang.
Tapi kan ada ya mungkin dikritik ini negara-negara yang kapalnya tenggelam kan mungkin protes.
Atau mungkin sayang bahwa jangan ditenggelamkan kapalnya ini kan bisa digunakan kembali.
Atau diambil alih oleh nelayan Indonesia itu ada.
Desi, kalau dalam hal penenggelaman kapal, negara-negara kritik tidak.
Karena kan sebelum saya melakukan pelaksanaan eksekusi.
Saya panggil dubes-dubes dulu.
Pas saya panggil Dubes, ini begini.
Meminta izin, memberitahukan bahwa kita akan mengeksekusi ini.
Karena persoalan ini dan ambasador Anda semua tahu.
Jadi mereka setuju.
Ya udah, tidak ada masalah. Dan mereka tahu mereka ini mencuri.
Kan itu bukan negaranya, itu mafia-mafia juga dari negara-negara mereka.
Tapi terus terang challenge yang terbesar itu dalam mengimplementasi kebijakan seperti ini datangnya dari mana? Karena.
Ya, menyatukan pendapat. Pak Presiden waktu itu sudah perintahkan saja dalam rapat-rapat.
Sampai 3 kali beliau pidato kan, ada pidato beliau di mana-mana tuh.
Tiga kali teriak untuk perintah tenggelamkan, baru ditenggelamkan.
Karena ya perubahan tadinya hal yang zolim menjadi lazim karena berjalan bertahun-tahun.
Dari segi hasil atau efektif, apakah memang efektif?
Itu sudah terasa peningkatan ikan yang di perairan Indonesia sudah meningkat.
Jumlah kapal ilegal asing khususnya yang masuk lebih berkurang.
Itu sudah terdata, terukur, dan kira-kira berapa dari segi jumlah yang kita bisa dapatkan?
Stok ikan kita, MSY, minimum sustainable yield untuk ikan yang boleh ditangkap.
Itu dari 6,5 juta ton sebelum masa Pak Jokowi, sekarang sudah 12,5 juta ton.
Kemudian ekspor bergerak naik, sementara juga konsumsi dalam negeri naik signifikan dari 36 ke 46 kilogram.
Jadi kita masyarakat Indonesia lebih banyak makan ikan.
Dulunya 36 kilo per tahun, tahun 2013, 2014. Sekarang sudah 46 kilo.
Target kita tahun depan 2019 itu di 50 kilo. Kita harapkan bisa seperti Jepang 80 kilo.
Supaya apa? Supaya kualitas manusia-manusia Indonesia lebih pintar.
Karena protein itu sangat penting untuk IQ, omega dan lain sebagainya.
iya penting sekali ini harus sosialisasikan
Kita makannya cuma beras-beras, nanti SDM kita kualitasnya juga dengan MEA.
Pasar produksi ini disatukan kan berarti kita harus mampu produktif.
Kayak kemarin ada kapal Vietnam 4 dilelang cuma 100 juta.
Yang beli siapa? Agent.
Nanti kembali lagi lepas, nanti ditangkap lagi.
Kita tuh beberapa kali kapal-kapal yang dilelang itu ditangkap lagi.
Jadi kita nangkep kapal satu sampai 3-4 kali.
Orangnya ABK-nya juga sama lagi.
Itu kan sudah sindikat namanya.
Nah, dari segi pasar, khususnya pasar ekspor ikan kita itu semakin lama semakin meningkat.
Jadi kita lihat kecenderungannya bagusnya, kuantitasnya turun tapi Kualitasnya.
Volume perdagangannya, nilai uangnya tuh naik.
Kenapa? Karena ikan yang diekspor ikan-ikan yang bagus-bagus.
Ikan yang ya tuna, kakap, bukan ikan ruca.
Dulu kan banyak kapal asing ilegal itu yang didaftarkan ikan ruca saja.
Sekarang orang-orang kita juga mulai menangkap ikan yang lebih bernilai ekonomi tinggi.
Walaupun ada di Pantura Jawa mereka masih pakai cantrang, ngambil ikan ruca, tapi mereka sudah mau komitmen untuk alih.
Alat tangkap yang ramah lingkungan supaya mereka segera ke timur.
Seperti banyak kapal-kapal dari Bagan Siapi-Api di sana banyak sekali mereka dapat ikan kakap besar-besar.
Ukurannya juga besar-besar.
Dan salah satu yang surplus perdagangan itu dari perikanan sampai 150.
Kemarin data dari Menko Ekonomi.
Untuk pertama kali juga 3 tahun ini neraca perdagangan ikan kita nomor 1 di Asia Tenggara.
Jadi terasa lah ini karena kebijakan itu.
Tapi ke depan ini kan tinggal satu hampir 2 tahun lagi ya masa Bu Susi jadi menteri ini.
Penenggelaman ini akan terus dilakukan atau akan dialihkan ke cara-cara yang agak berbeda?
Tergantung keputusan pengadilan.
One thing we have to remember adalah bahwa apa yang dilakukan kita adalah eksekusi keputusan pengadilan.
Keputusan pengadilannya pemusnahan.
Yang paling mudah ya ditenggelamkan.
Kita masih ada yang sudah ingkrah 53 lebih, kita akan tenggelamkan tahun ini.
Ya harus kan, tidak boleh kalau udah court order you cannot.
Kecuali kalau mengatakan.
Ya, dilelang misalnya.
Yang mana kalau kejadian lelang kayak kemarin ada kapal Vietnam 4 dilelang cuma 100 juta.
Yang beli siapa?
Nanti kembali lagi lepas.
Nanti ditangkap lagi.
Kita tuh beberapa kali kapal-kapal yang dilelang itu ditangkap lagi.
Jadi kita nangkep kapal satu sampai 3-4 kali.
Orangnya ABK-nya juga sama lagi.
Itu kan sudah sindikat namanya.
Bukan cuma sekedar pencurian ikan.
Mereka juga memakai BBM subsidi kita.
Kedua, human trafficking.
Tiga penangkapan narkoba terbesar.
Itu pakai kapal ikan.
Kapal yang bahkan pakai izin dari KKP, tapi izin palsu.
Itu kan jadi memang pencurian ikan itu tidak boleh dipandang ringan.
Dan tidak boleh dianggap itu hanyalah sekedar fisheries crime.
Yang juga mengekor.
Iya, apalagi kan ini berarti perairan kita, kita tidak sebagai negara tidak mampu.
Untuk menjaga dan menguasai sehingga ya orang lain yang mendapat keuntungan.
Tadi disebut masalah cantrang.
Nah, ini bagaimana saya dengarkan ya memang nelayan ya harus menangkap ikan dengan cara-cara yang sustainable.
Tidak merusak lingkungan dan lain sebagainya.
Bagaimana effortnya supaya ini berbarengan dengan.
Meningkatkan kapasitas dan juga.
Ya, kesejahteraan nelayan itu sendiri yang lebih banyak memprotes ini dalam hal.
Kalau cantrang itu mereka begitu lepas dari cantrang justru akan lebih kaya.
Karena harga ikan cantrang itu 5.000, 10.000 perak, 15.
Kalau mereka pakai rawe, pakai rawe dasar, pakai gillnet.
Mereka bisa dapat ikan-ikan kakap yang harganya 70.
Justru lebih besar.
Transisi untuk sampai ke situnya ini bagaimana?
Kadang-kadang orang senang dengan status quo, comfort zone.
Dan mereka takut mau ke timur karena dulu kan timur tidak pernah ada nelayan Indonesia boleh di sana.
Dulu timur Indonesia penuh sama kapal-kapal asing.
Tapi bagaimana Bu Susi melihat
Kesejahteraan masyarakat nelayan kita secara keseluruhan.
Oh, kalau nilai tukar nelayan dari general ya ada peningkatan.
Ada beberapa daerah yang stagnan.
Pantura Jawa tidak mungkin bisa lift up kalau cantrang masih banyak.
Dan jadi overfishing juga kan.
Makanya kita mau mereka ganti alat tangkap, kita geser ke timur.
Karena timur kosong sekarang.
Nah, nanti supaya yang tradisional di Pulau Jawa.
Sudah mulai bisa dapat.
Tapi sebetulnya saya dengar sekarang pun.
Dengan agak ngeremnya cantrang tidak merajalela.
Mereka pendapatan nelayan-nelayan tradisional sudah jauh lebih bagus katanya.
Gitu. Tapi ini boleh kita makan dulu.
Ngomong-ngomong, di sini juga di compound ini ada tempat pelatihan para pilot itu sendiri.
Kenapa ada di sini?
Ini bukan nggak terlalu jauh dari.
Kalau mau bikin kantor di Jakarta, tanah harganya berapa, bangunannya berapa.
Dan saya tidak suka Jakarta.
Dulu pikirannya itu saja.
Saya tidak akan pernah hidup di Jakarta.
Kalau selesai tugas menteri ya saya pulang lagi ke kampung.
Kalaupun saya suka tinggal mungkin di sana, di Banda, di Banggai, di daerah-daerah yang ada lautnya.
Laut Jakarta kotor.
Bu Susi, boleh ajak saya keliling-keliling lihat.
Karena kediaman Bu Susi ini di tanah yang sangat luas, banyak kolamnya.
Kita ada rusanya juga ya di sini ya.
Ada rusa yang masih liar.
Liar 4, usaha hutan.
Dan di sini ada kantor Susi Air berikut dengan simulatornya.
Harusnya orang Susi Air yang antar jalan-jalan.
Kan yang namanya Susi harus Susinya sendiri dong yang ngantar.
Ini training center yang ada simulator.
Sini juga ada simulator kecil di dalam sini.
Ini biasanya room untuk pilot-pilot training apa di sini.
Kita sekarang mau jadi co-pilot Susi Pujiastuti.
Jadi kita berada dalam simulator Cessna Grand Caravan.
Yang mana di dunia cuma ada satu di Amerika.